Gue udah putuskan, gue akan tetap syuting hari ini.
Jangan cium gue.
Gue udah muak liat muka lo.
Lu kan bawa bunga buat si Kevin.
Kita sambut Kevin Hartadi.
Terima kasih.
Itu tuh, Mas, silau, Mas, silau.
kamera jangan kesini mas
Ah, rasa Ton. Ah.
Lo mimpi apaan sih sampai kayak begitu?
Gangguin orang aja lo.
Udah tutup lagi jendelanya.
gue pengen tidur nih
Ngantuk banget tuh.
Lu kalau tidur lu bakal mimpi buruk.
Ih, dikasih tahu.
Gue kasih tau nih.
Yang namanya waktu sama yang namanya Vera tuh.
Emangnya lo siapa ditunggu-tungguin?
Ah, mau nungguin mau enggak kayak bodo amat.
Pokoknya gue sekarang mau.
Pacar lo yang diktator tuh.
Jam berapa sekarang?
Jam 9 kalau nggak salah ya.
Sembilan. Eh, yang bener lu.
Nggak percaya sih.
Eh, lu kan sebelum setengah.
Lu harus nyampe lokasi.
Orang roll kameranya aja 9.30.
Ya ampun, Tom.
itu kayaknya dia deh kacau ton
ya udah gue bukain pintu
eh tunggu dulu
Ya udah lu pura-pura mati aja kayak marmut.
Iya bener.
Lu tuh gimana sih?
Lu aja yang mati.
Atau gini aja, Ton.
Lu bukain pintunya.
gue ngumpet di kamar mandi
ya udah deh
Gue buka pintunya lama.
siapa lagi tinggal disini semain lo
Selain gua ya ada cicak, ada tikus.
Terus ada.
Banyak.
Topeng monyet peliharaan gue.
Itu sih dia.
Toilet, cuman katanya.
Ton, lihat aja, Ton. Gue palsu, Ton.
Si Kevin nggak ada dalam situ.
Gawat, si Vera marah lagi.
Salah pintu, woi.
Loh, kamu kok masih belum ganti baju?
Masih baru bangun.
Gimana sih, kita kan harus syuting hari ini.
Kamu ngeliat muka saya kenapa?
Set, galak banget sih lu, Fer.
Biasa aja dong.
Aduh, aduh, aduh, Fer, Fer.
Kamu beneran sakit?
Luar biasa, Vin.
Jangan ikut campur.
Kayaknya saya salah tidur deh.
Vin, ini baru komedi orisinil, Vin.
Badan lu ngadep ke sono, terus muka lu ngadep ke sini.
Pergi, pergi, pergi.
Ya udah kalau sakit kamu istirahat aja.
Sekarang kamu tolong tunggu di luar bentar.
Mana mungkin kamu bisa syuting dalam keadaan seperti ini?
Lu diambil angle-nya dari mana ya?
Wih, nggak mungkin jelek.
Dari sini juga nggak mungkin, Vin.
Aduh, udah deh, berisik banget.
Ih, udah kayak radio rusak.
Kamu istirahat ya, Kevin.
Yaudah, kamu hati-hati juga ya.
Walaupun lu udah ngianatin gue.
Pasti kalau dikasih bunga,
Kevin akan cepat sembuh.
Apa gue casting di sinetron aja?
Wih, terus karir VJ lu dikemanain?
Itu kan kerja sampingan doang.
Nanti kalau misalnya gue udah ngetop di sinetron.
Gue buang aja VJ itu ke kali, ya kan?
Gue sudah capek tau gak ngadepin cewek gila kayak dia.
Ini kan oh, gue sering ngejailin lu ya.
Tapi kalau ini gue serius nih, gue serius.
Terus lu mau ngomong ke Vera gimana coba?
Tenang aja, Vera itu cuma hal kecil, ya kan?
Tapi aneh banget sih, nggak bisa lihat anak SMA dikit, cakep dikit.
Godain tuh mata ntar melotot lo jatuh ke bawah.
Udah turun, turun.
Gak tau diri, Bapak udah tua juga.
Ya harusnya sadar dong, Pi, udah tua.
Jangan goda-godain terus.
Gimana? Mami udah cantik begini juga.
Untung Mami masih mau sama Papi.
Padahal tuh papi udah tua, bangkotan, gak tau diri lagi.
Yang aneh itu sebetulnya Mami, bukan Papi.
Mami tiap hari ganti baju.
Kemarin pakai baju bule tipis.
Sekarang pakai baju encim.
1001 malam kali.
Jangan-jangan Mami ini ada inceran berondong.
Gue udah putuskan.
Gue akan tetap syuting hari ini.
Jangan cium gue.
Gue udah muak liat muka lo.
Lu kan bawa bunga buat si Kevin.
Wah, Ton, lu kelewatan banget sih.
Lu gak ngasih tau gue ya pas si Vera balik.
Siapa bilang gue diem aja?
Tadi tuh gue udah begini-begini.
Lu nya aja nggak nyadar.
Lihat nih leher gue jadi kayak gini.
Nggak tahu.
Apa tuh Kubur?
Cemburu nih ye. Cemburu.
Mami cuma kasihan sama Papi.
Nanti tuh biji matanya jatuh ke bawah.
aku seeing you
Mami. Mami. Mi. Mami. Mana sih? Mi.
Nih, si Kevin itu ternyata hebat banget nih.
Dia bisa ngegaet cewek yang cantik kayak tadi, Mi.
Si Tony lebih-lebih lagi.
Dia tuh kayaknya didemenin sama cewek.
Mereka itu hebat kalau mereka bisa bayar sisa uang sewa.
Kalau cuma buat lihat cewek doang mah.
Pokoknya hari ini Mami mau tagih uang sewa.
Kalau misalnya mereka nggak bisa bayar, ya udah Mami suruh pergi dari sini.
Jangan sampai gara-gara cewek mereka kehabisan duit buat bayar sewa.
Kalau saya bisa dapat cewek yang tadi.
Pacarnya si Kevin.